Gempa bumi dengan magnitudo 6,8 mengguncang Maroko pada Jumat malam waktu setempat. Rekaman
CCTV menunjukkan kepanikan warga. Mereka berlarian dan berkumpul di jalan untuk menyelamatkan diri.
Seperti diketahui, pusat gempa berada di pegunungan High Atlas di Afrika Barat.
Km dari kota wisata Marrakesh. Berdasarkan survei geologi Amerika Serikat, inilah gempa.
Paling mematikan di kota Marrakesh, Maroko dalam kurun lebih dari 120 tahun.
Di lini masa, ungkapan bela sungkawa dan dukungan untuk Maroko datang dari berbagai pejabat negara.
Bangunan bersejarah, rumah warga, dan desa-desa di sekitar rusak parah akibat gempa ini. Tim
Penyelamat di Desa Amismis menggali puing-puing untuk mengevakuasi korban yang terkena dampak.
Peristiwa itu. Beberapa korban yang
Terluka juga langsung dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan pertolongan. Selain itu,
Antisipasi pertolongan juga dilakukan oleh warga yang dengan sukarela menyumbangkan darahnya.
Sabtu siang, penduduk di Desa Dowarta Gadir Teti Dili yang dibantu petugas keamanan setempat.
Mulai menguburkan jenazah korban gempa dengan peralatan seadanya. Isak tangis pun mengiringi.
Pemakaman di desa tersebut. Pendataan jumlah korban masih terus berlangsung, namun jumlah
Yang meninggal diperkirakan mencapai ribuan orang.